Dengan modal sampah botol plastik bekas, warga kurang mampu di sebuah kampung di Cianjur bisa berobat secara gratis.
Selain diberikan fasilitas kesehatan gratis, warga juga dibekali pengetahuan tentang bahaya sampah plastik bagi lingkungan.
Di gudang barang bekas inilah sebagian warga kampung Cilaku Cianjur setiap harinya menyetor sampah botol plastik bekas.
Mimid salah satunya.
Bukan hanya untuk ditukar dengan uang, 10 botol plastik bekas yang disetor bisa ditukar dengan voucher layanan kesehatan gratis.
Sering, sering berobat, sering setiap penyakit saya minta ke perusahaan untuk berobat ke Harapan Sehat.
Ini keluarga sering juga Pak berobat?
Sering juga, sering juga. Masyarakat di sini juga sering.
Dalam sehari, tak kurang dari 10 pasien yang berasal dari masyarakat.
Kurang mampu bertransaksi di sini.
Hasilnya, layanan kesehatan gratis dimanfaatkan warga tak hanya untuk sekedar berobat.
Tapi juga untuk memeriksa kondisi kesehatan harian.
Selain merupakan kegiatan sosial, program sebuah klinik ini juga bertujuan mengedukasi warga.
Jadi dari program ini sebetulnya ada dua hal yang ingin kita capai.
Pertama adalah satu, kita bisa membantu para masyarakat yang kurang mampu.
Khususnya para pemulung ya, yang bermasalah dengan kesehatan, ya, yang terkendala dengan kesehatan.
Jadi kita bisa berobat gratis di sini.
Kemudian yang kedua, manfaat yang kedua adalah kita bisa menjaga lingkungan hidup.
Selesai berobat, seluruh pasien akan diberi pengetahuan tentang bahaya sampah plastik bagi lingkungan.
Selain itu, seluruh pasien juga diberikan dompet obat khusus. Gani Aris, Cianjur.